Harusnya lu ngedukung gue menang dong, jangan malah ngedukung kalah. Gimana?
Lu, gua kempesin perut lu nih. Mau banget ya.
Devi, kamu kenapa sih jadi anak kecil kayak gini? Terserah kamu, Dev. Kamu nggak angkat.
Telepon aku juga gak apa-apa. Fokus aku sekarang cuma bangun kembali dojo aku.
Bener kata Stella, gua harus nantang Boy. Kayaknya cuman itu jalan satu-satunya.
Untuk ngembaliin pamor dojo gue.

untuk ngembalikan pamuk dojo gua
bener kata stella gua

Sekarang. Eh, untung aja lo saranin gue untuk minjem duit sama si Tristan. Kalau
Nggak tahu dah tuh. Gue bingung mau bayar rumah sakit ini dari mana.
Emang Tristan baik banget, Will. Kemarin aja nih waktu si Sumo lagi rusak, kan gue.
Minjem duit sama dia, eh malah dia bilang katanya nggak usah peduliin kapan.
Enak banget tuh lu berdua. Nih, Tristan emang baik ya.
Banget, Pak On. Wah, berarti kapan-kapan kalau gue
Butuh duit, gue pinjam ke Tristan aja ya.
Dasar lu keribu kusut. Nggak boleh tahu manfaatin kebaikan orang lain.
Iya sih teman-teman, gak gitu juga kali. Kayaknya gue makin yakin deh. Tristan.
Itu carmuk banget sama anak-anak.
Iya juga sih, Kal. Secara kronologis Boy sebelum berangkat balapan, berdasarkan investigasi gua.
Makin hari makin ganteng aja lo.
Untung aja gue udah punya Megan.
Tenang aja, Toto.
Mendingan sekarang kita.
Adu standing-standingan yuk.
Gue juga enak banget liat tampangnya.
Jeleknya natural kal.
Biar bibirnya panjang.
Bangun petak.
Woi.
Wah, Ian, gue dukung lo Yan, 100%.
Jangan malah ngedukung kalah.
Gimana sih lu? Gua kempesin perut lu nih.
Mau banget jangan gue kempesin mah.
Kok lo diem aja sih?
Enggak. Udah kalian aja sok.
Alah, lu kan ketua, Kal.
Apa lo takut kalah? Hah?
Mantap nih.
woi jadi cantik
Bibir lu biasa aja.
Tadi kalian mundur.
Gak nyangka ya, Tristan, lu emang jago banget.
Kapan-kapan ajarin gue.
Dok, kayak gue gak sanggup deh kalau ngajarin lu.
Gue itu. Lu terintimidasi sama perut gua.
Si Tristan tuh ada apa-apanya.
Kayaknya ada udang di balik batu.
Gue juga punya pemikiran yang sama sama lo, Kal.
Chandra tuh bener-bener egois ya.
Bener-bener deh mikirin diri sendiri.
Gitu tadi aku dicuekin lagi.
Aku pergi aja, dia nggak sadar.
Amir tuh emang beda ya sama Chandra.
Ya, seperti yang saya sudah ungkapkan tadi, Bu.
Itu karena saya merasa.
Cinta saya yang begitu dalam terhadap Bu Devi.
Ingin sekali memiliki cinta Bu Devi.
Pak Amir masih mau gak ya dengerin curhatan aku?
Bete banget nih sama Chandra.
Aduh, Bu Dona.
Jadi ngerepotin Bu Dona.
Gak apa-apa, Pak Amir. Saya
Mas kalian lewat, mampir kan gak enak makan sendirian pamit. Ini ditemenin. Iya sih.
bu dona kamu gak enak makan sendiri jangan pamit

Iya, Pak.
Halo, assalamualaikum, Bu Devi.
Maaf ya ganggu.
Oh, enggak Bu Devi.
Tuh kan beda banget sama Chandra.
Pak Amir pasti selalu siap untuk aku.
Bu Devi masih di situ?
Saya mau curhat nih sama Bapak.
Pak, ternyata tuh Chandra gak berubah, Pak.
Saya bete banget sama Chandra nih.
Bu Devi yang sabar ya.
Mudah-mudahan masalahnya bisa cepat selesai.
Ya namanya juga kan cinta.
Tak sekejap harus mau.
Kalau saya nggak bisa lama-lama dengar curhat Bu Devi.
Saya takut dimakan sama Bu Dona.
Jadi saya nggak bisa dengerin lama-lama curhat Bu Devi, ya.
Oh, oh gitu.
Makasih ya, Pak.
Pak Amir, ayo dimakan.
Ntar aku loh yang makan.
Kalau dimakan sama aja dibawa pulang.
Jangan makan di sini.
Kecil amat ayamnya, Bu.
Ah, bisa aja Pak Amir mah.